Emang sih, Ra.
Kalau kita lagi jatuh cinta itu kita nggak bisa mandang dari apa pun.
Ya udah, terus lo mau gimana sekarang?
Ya berusaha dapetin dia lah.
Gue bakal cari cara apa pun buat dapetin Lucky.
Bagus lah, gue dukung lo.
Kita saling dukung.
Di, lu tuh mesti sadar, Di.
Kalau lu lama-lama di sini terus ketahuan, gimana kita bisa dapetin duitnya si Mary?
Katanya gue boleh tinggal di sini.
Sekarang lu usir gue.
Gue mau tinggal di sini dong, please.
Lu tuh gimana sih?
Bisa ketahuan kalau gue ini Mirna, bukan Mary.
Mir, gue udah bosen, Mir, tinggal di kontrakan, Mir.
Gue juga pengen lah tidur enak di sini.
Lu jangan ngaco deh ah.
Eh, gimana kalau lu usir aja tuh si Opi, ha?
Dia kan bukan siapa-siapa. Yang punya harta segini banyak kan lo.
Lu bukan dia.
Tapi gimana caranya kita ngusir dia dari sini ya?
Itu mah gampang.
Kita kan paling pintar kalau cari ide.
Kalau gue pergi sama cewek lain gimana?
Glenn, harusnya kamu tahu dong. Aku nggak mungkin tega ngelakuin itu sama kamu. Lu ngomong apa sih, gue gak ngerti. Glenn, ya harusnya kamu lebih tahu aku dong.
Kamu gak usah nanya sih, kamu udah tahu.
Eh, udah deh.
Lu kalau ngomong straight to the point tuh kenapa sih?
Jangan berbelit-belit gitu.
Lagian lu juga waktu si Era ngomong kayak gitu.
Lu kenapa nggak bela diri ya?
Kamu gak tahu kalau Safira sama Era udah ngancem aku.
Aku nggak mau ada sesuatu yang terjadi sama Nya.
Kenapa lu? Muka udah kayak burung betet aja.
Udah diem deh lu ah.
Males bercanda gue.
Siapa yang ngajakin bercanda?
Tahu, aman kali.
Ki, aku cari Laura.
Daripada di sini lihat dia manyun.
Udah sono, sono, sono, sono, nggak usah balik-balik lagi.
Udah, lu sana lu samperin.
Pasti lu ah.
Ntar sore kita jalan yuk.
Gue setiap hari juga jalan.
Maksudnya kita jalan ke mana gitu.
Apa pun yang lo mau bakal gue kasih.
Gue sekarang mau lu pergi dari sini dan jangan ganggu gue lagi.
Gue tau lo lagi berantem sama Glenn.
Tapi gue gak mau lo sedih terus kayak gini.
Gue siap kok dengerin ceritaan lo, ya.
Kalau soal Glenn nggak usah dipikirin.
Kalau Glenn emang marah sama gue, berarti selama ini dia gak kenal siapa gue sebenarnya.
Emangnya lu berantem gara-gara apa sih sama Glenn?
Glenn kira aku tuh jalan sama cowok lain, padahal kan nggak mungkin.
Emang dia tahu dari mana?
Era yang kasih tahu.
Jadi si Glenn lebih percaya sama Era daripada sama lo?

Sama gue. Wajar dong orang curiga.
Oh iya, ntar sore jalan yuk.
Sama lo, penting. Udah deh, males gue. Eh, dengerin gue dong. Ini nggak canda kok, serius. Ya apa-apa. Glenn, gue tuh
Gak tahu apa yang ada dalam pikiran lu sekarang ya.
Tapi coba deh lu pikir.
Kok bisa gitu? Lu lebih percaya sama Era dibanding sama Laura cewek lu sendiri.
Men, kita semua tahu.
Era sama Laura itu satu bokap.
Tapi kita kan nggak tahu tujuan Era.
Gini, gue tuh keselnya tuh begini.
Kenapa Laura tuh selalu diem aja?
Dia kenapa nggak bisa bela diri?
Harusnya dia bisa dong.
Dia selalu diem aja.
Itu yang lu mesti cari.
Kenapa Laura kayak gitu.
Udah. Gini aja.
Lu tenangin diri lu sekarang.
Kalau lu udah tenang, temuin gue di taman.
Gue cariin, nggak tahu nyangkut di sini.
Muka tuh jangan ditekuk.
Iya, lo kenapa sih?
Kita berhak tahu dong kalau lo tuh lagi kenapa.
Betul banget tuh.
Kok lo pada ketawa sih?
Lagi lo tolak Lucky aja sampai segitunya sih.
Gue ditolak Glenn berkali-kali, kayak biasa aja deh.
Itu namanya bebal. Gimana sih lo?
Tumben lu nyantai.
Biasanya lo kan meledak kayak bom.
Ih, ya iyalah, karena gue tuh yakin Glenn pasti jadi cowok gue.
Jadi gue santai aja deh.
Gimana caranya tuh?
Yang jelas, muka lo jangan ditekuk dong.
Nah, ini sekarang kita samperin aja Glenn sama Lucky.
Terus kita tunjukin ke dia kalau kita tuh care sama dia.
Lo tenang aja sih.
Ini bener ya.
Ya udah, makanya lo nggak boleh sedih lagi.